Kita telah terhubung melalui sambungan telepon dengan Emrus Sihombing, pakar komunikasi politik. Selamat sore, Bang Emrus.
Selamat sore Bu Eva dan selamat sore pemirsa CNN Indonesia TV.
Ya, Bang Emrus, ini belakangan publik disuguhkan oleh pernyataan-pernyataan dari dua capres, baik Presiden Jokowi maupun Prabowo Subianto yang kemudian menarik perhatian.
Kalau tadi kita dengarkan sama-sama ini dua komentar terakhir begitu ya. Satu mengenai masalah hoax, kemudian yang satu masalah posisi dukungan terhadap Australia untuk menetapkan kedutaan besarnya di Yerusalem.
Komentar Anda soal gaya komunikasi keduanya ini?
Saya pikir hal yang wajar dalam suatu kontestasi politik, mereka mempunyai pandangan-pandangan sesuai dengan perspektif politik mereka.
Karena dari sudut komunikasi politik.
Pesan komunikasi yang disampaikan oleh para aktor politik sangat tergantung daripada posisi politik masing-masing dalam suatu kontestasi.
Namun saya melihat dari konteks dengan pemindahan duta besar Australia ke Jerusalem.
Sebagaimana dikatakan Pak Prabowo, itu bukanlah berarti memberikan dukungan Pak Prabowo.
Tetapi Pak Prabowo melihat bahwa sebagai suatu hal yang saling menghargai keputusan dari suatu negara tertentu.
Dalam suatu konteks hubungan internasional mereka masing-masing.
Sama halnya dengan Indonesia, Australia menghargai ketika kita memberikan dukungan kemerdekaan terhadap Palestina. Demikian.
Kalau kemudian dikaitkan dengan kontestasi politik yang saat ini sedang berlangsung.
Apakah memang Prabowo menyatakan pandangannya itu karena memang dia merupakan pihak oposisi dari pemerintah sekarang?
Apakah sesemudah itu bisa diterjemahkannya?
Saya kira tidak.
Karena kalau kita lihat pandangan Pak Prabowo bukanlah memberikan dukungan terhadap Palestina.
Tetapi suatu pandangan yang menghargai keputusan dari suatu negara.
Jadi sebenarnya keputusan pemerintah kita dan pandangan dari Pak Prabowo sebenarnya inline dalam konteks memberikan dukungan terhadap kemerdekaan Palestina.
Tetapi Pak Prabowo menyatakan bahwa setiap negara itu punya kedaulatan untuk mengambil keputusan sesuai dengan kepentingan negara masing-masing dalam konteks hubungan internasional.
Jadi oleh karena itulah saya berpandangan.
Pandangan Pak Prabowo sesuatu hal yang memang memberikan suatu penghargaan terhadap suatu negara tertentu mengambil keputusan dalam hubungan internasional masing-masing negara.
Tapi ada dampak politiknya tidak terhadap opini masyarakat Indonesia yang memang mayoritas sebetulnya mendukung kedaulatan Palestina begitu?
Karena kan pernyataannya dia tentunya.
Berbeda haluan begitu dengan apa yang kemudian menjadi mainstream di tanah air.
Saya pikir kalau kita membaca kalimat dari Pak Prabowo dan dikaitkan dengan sikap politik dari Pak Prabowo memberikan dukungan terhadap Palestina tidak begitu berpengaruh.
Dan kemudian tadi di opening pun saudara Andre sudah menjelaskan bahwa sikap politik partai mereka juga.
Mendukung kemerdekaan dari Palestina itu.
Jadi saya melihat sesuatu hal yang tidak ada pertentangan satu dengan yang lainnya, hanya saja Pak Prabowo menjelaskan lebih definitif bahwa itu adalah kemerdekaan atau kelaka kedaulatan dari suatu negara membuat sikap politik dalam konteks hubungan internasional.
Oke, kalau gitu kemudian kita bedah pernyataan dari Prabowo Subianto, bagaimana kemudian dengan pernyataan Presiden Jokowi yang lagi-lagi ini membawa isu hoax.
Akhirnya memposisikan diri sebagai korban. Apakah Jokowi atau Presiden Jokowi ini berhasil mengkapitalisasi isu hoax kemudian memposisikan dirinya sebagai korban hoax itu?
Saya pikir kalau dikatakan bahwa Pak Jokowi berhasil mengkapitalisasi, saya kira tidak demikian.
Karena memang kalau kita lihat wacana publik banyak juga hoax yang keluar yang boleh dikatakan tidak produktif bagi Pak Joko Widodo.
Saya kira tidak usah saya sebut banyak hal. Misalnya katakanlah di antaranya adalah katakanlah bahwa tidak sesuai dengan rencana, bahwa itu bohong misalnya seperti itu.
Saya kira juga tidak. Karena kalau sesuatu rencana tidak terwujud itu bukan bohong gitu ya.
Memang benar bahwa Pak Prabowo, sorry mohon maaf, bahwa Pak Jokowi adalah juga diserang dari hoax tersebut.
Sehingga sangat wajar kalau Pak Jokowi menyatakan demikian.
Ini bukanlah sebagai suatu sikap mengkapitalisasi, tetapi Jokowi menyampaikan sebagaimana adanya, sebagaimana memang terjadi hoax itu.
Coba kita buka misalnya sosial media.
Saya kira banyak sekali di situ bertebaran hoax-hoax yang disampaikan yang tidak produktif terhadap pemerintahan. Demikian.
Baik, Bang Emrus, kalau kemudian kita bedah masing-masing pernyataan politik ataupun gaya berkomunikasi dari masing-masing capres begitu ya.
Kalau Presiden Jokowi.
Saya tabok begitu ya. Sementara kalau Prabowo ini justru berbeda, banyak menggunakan kata-kata yang atau mungkin gaya komunikasi.
Komunikasinya tidak inward looking lagi, tapi lebih ke outward looking. Apa yang bisa Anda analisa dari gaya komunikasi masing-masing capres ini? Kalau kita melihat dari pilihan kata atau diksi yang mereka kemukakan, saya pikir tidak ada bedanya dua sosok tersebut. Karena dari dua sosok tersebut keluar juga diksi-diksi yang menurut saya tidak perlu harus dikeluarkan.
Nah, jadi dari sudut itu saya pikir konsep yang mereka keluarkan itu sejatinya tidak perlu mereka sounding ke ruang publik.
Menurut pandangan saya, sejatinya mereka menawarkan program yang lebih definitif terhadap rakyat.
Daripada katakanlah mengemukakan suatu istilah yang memposisikan kepentingan-kepentingan politik tertentu tidak nyaman.
Dan saya melihat di kedua kubu ini juga menyampaikan, misalnya seperti Ibu katakan tadi, ada ungkapan Sontoloyo.
Di sisi lain ada juga katakanlah ekonomi pembodohan dan lain-lain sebagainya.
Ekonomi kebodohan misalnya seperti itu.
Jadi saya pikir ini dua sosok ini saya pikir melempar suatu isu yang menurut saya.
Sama dari konteks tersebut.
Maka sering saya sounding ke ruang publik, biarlah para kandidasi kita ini, para tim sukses, para partai politik.
Menyampaikan program, menawarkan program terhadap masyarakat.
Bahkan saya menawarkan untuk tidak adu program.
Biarkan mereka menawarkan, biarkan rakyat yang menilai.
Kalau adu program, lebih cenderung nanti membenarkan programnya, menyalahkan program yang lain.
Padahal kalau kita melihat apa yang ditawarkan dua kandidasi ini, program ini, dua-duanya bagus.
Tergantung perspektif mana kita melihatnya.
Nah, kalau tidak ada program lalu bagaimana kemudian bisa bertarung dalam kontestasi, Bang Emrus?
Saya pikir saya katakan tadi bahwa menawarkan program, harus ada program yang mereka tawarkan itu.
Tetapi tidak mengadu program.
Kalau mengadu program nanti sangat perspektif.
Ada kecenderungan program dia dibenarkan, program lawan salah, seperti itu kan.
Ya, tapi kalau menawarkan program satu dengan yang lain, jadi rakyatlah yang menilai.
Program mana yang sesuai.
Sesuai dengan kebutuhan dari masyarakat Indonesia.
Oke, Bang Emrus, kalau menurut Anda gaya komunikasi yang disampaikan sejauh ini efektif atau tidak?
Untuk merebut simpati masyarakat.
Baik, kalau level simpati kita harus melakukan survei.
Tetapi gaya komunikasi yang mereka lontarkan itu bisa meningkatkan popularitas dua sosok tersebut.
Tetapi apakah bisa meningkatkan akseptabilitas dan elektabilitas?
Penelitian atau survei.
Tetapi kalau saya melihat bahwa survei-survei yang dikeluarkan oleh para lembaga survei.
Ternyata hasil hasilnya tidak begitu signifikan, artinya relatif bertahan.
Maka kampanye yang dilakukan sampai saat ini belum efektif dalam mendongkrak elektabilitas dari dua kandidat tersebut.
Oleh karena itu, saya menyarankan bahwa tampaknya masyarakat menunggu program yang rasional.
Yang terukur dari dua kandidasi ini. Demikian.
Oke, kalau kemudian kita bandingkan dengan 2014 lalu, apa kemudian yang berbeda?
Saya pikir ya perbedaannya saya melihat sampai saat ini relatif hampir sama ya.
Karena dulu 2014 juga ada juga black campaign yang sudah terjadi.
Sekarang yang muncul adalah hoax misalnya seperti itu.
Tidak begitu berbeda.
Oleh karena itulah kita harapkan dua kandidasi putra putra terbaik bangsa kita.
Dari dua kandidat ini, dua pasangan ini, fokuslah kepada penawaran program yang bisa mensejahterakan rakyat.
Dan kalau boleh, misalnya saya menyarankan ketika salah satu kandidat diserang hoax.
Yang artinya mendowngrade salah satu kandidat, sebaiknya kandidat yang kemungkinan diuntungkan yang maju untuk membela.
Dengan demikian maka terjadilah apa yang disebut dengan kampanye yang positif, penuh persaudaraan.
Dan persatuan. Demikian.
Oke, bagaimana kemudian mewujudkan kampanye positif itu?
Tapi kalau kita lihat kan akhir akhir ini komunikasi politiknya itu diselipi dengan sedikit gimmick begitu.
Seberapa besar sebetulnya kita bisa memanfaatkan gimmick-gimmick politik ini untuk menyampaikan apa program yang dimiliki oleh masing-masing kandidat?
Baik, kita bicara gimmick seperti itu, saya pikir tidak selamanya gimmick itu bisa, nah, tidak selamanya negatif, mohon maaf.
Tapi bisa juga positif.
kenapa kita tidak
Kenapa kita tidak buat gimmick-gimmick yang sifatnya keindonesiaan kita?
Gimmick-gimmick yang sifatnya katakanlah membawa budaya keindonesiaan kita.
Misalnya seperti apa?
Sifatnya, ya memposisikan satu dengan lain tidak nyaman.
Saya kira hal yang wajar ketika memang kita mengemukakan atau meramunya dalam bentuk gimmick sebagai kalau di dalam kampanye apa yang disebut dengan attention effect.
Memikat perhatian sehingga masyarakat fokus terhadap program tersebut karena di awal daripada kampanye itu sudah dipikat oleh perhatian kita.
Dengan menggunakan gimmick-gimmick yang keindonesiaan kita.
Bang Emrus, terakhir, menurut Anda bagaimana kemudian narasi yang tepat sebetulnya disampaikan baik oleh para kandidat maupun juga tim sukses dari masing-masing kandidat ini kepada masyarakat?
Kalau dari katakanlah incumbent yaitu Joko Widodo sejatinya menawarkan program yang terukur apa yang mereka lakukan 5 tahun ke depan setelah mereka berkuasa.
5 tahun ini.
Kemudian Prabowo sebaiknya dengan tim suksesnya melakukan kajian-kajian terhadap pembangunan yang dilakukan oleh Bapak Joko Widodo selama 4 tahun terakhir.
Atau masa pemerintahannya, di mana kekurangan-kekurangannya tersebut.
Misalnya satu contoh, baru saja beberapa hari yang lalu saya mendengar bahwa tingkat kepuasan masyarakat Indonesia terhadap pelayanan haji kita di Indonesia, di Arab Saudi mencapai 80 sekian persen.
Berarti ada celung.
Nah, bisa nggak 20% ini ditawarkan oleh Pak Prabowo pelayanan sehingga bisa mencapai 95%?
Hal yang sama dalam konteks pembangunan infrastruktur dan lain lain sebagainya.
Jadi Pak Prabowo dan timnya harus menawarkan lebih baik daripada apa yang sudah ada sekarang dan mengemukakan kelemahan-kelemahan pembangunan yang dilakukan itu dan bagaimana solusinya.
Karena menurut saya tidak ada pemerintahan yang sempurna.
Baiklah Bang Emrus Sihombing, pakar komunikasi politik UPH.
Sudah bergabung di CNN Indonesia Newsroom.